Sorotan lain di Kompas Malam, proses evakuasi pesawat Smart Air yang jatuh di Nunukan, Kalimantan Utara pada hari Minggu petang masih berlangsung.
Polisi menyebut pilot pesawat ditemukan dalam kondisi selamat.
Dalam video ini, saudara, terlihat tim SAR turun dari helikopter menuju ke area pesawat yang jatuh yang ada di tengah hutan.
Kabid Humas Polda Kaltara, Kombes Budi Rahmat, dalam keterangan tertulisnya menyampaikan,
Pilot pesawat terbang Smart Air sudah ditemukan dalam kondisi selamat.
Sementara itu, saudara, kopilot atau engineering dari pesawat yang bernama Denny ditemukan meninggal dunia.
Kedua korban telah dievakuasi dan dibawa ke RSUD Tarakan.
Sebelumnya, Saudara, pesawat perintis tipe Pilatus PC-6 Smart Air dengan kode penerbangan PKSNE jatuh di tengah hutan belantara di Kalimantan Utara.
Danlanud Anang Busra Tarakan, Kolonel Penerbang Bambang Sudewo memastikan adanya sinyal SOS dari korban yang membakar api.
Menjadi titik awal ditemukannya pesawat yang hilang kontak.
Di lokasi hutan, saudara, sebelumnya tidak pernah.
Milik maskapai penerbangan Smart Air.
Dan untuk informasi terkini, Saudara, sudah bergabung bersama kami di Kompas TV melalui sambungan telepon Kepala SAR Tarakan Bapak Syahril.
Pertama kami ingin mengonfirmasi apakah pilot dan kopilot atau engineering dari pesawat ini apakah sudah dievakuasi?

Dan saat ini sudah berada di Tarakan.
Kemudian yang juga ingin dikonfirmasi adalah apakah betul kopilot Denny ini ditemukan dalam kondisi meninggal dunia?
Untuk korban, satu korban selamat itu di pilot.
Proses evakuasi tadi seperti apa, Pak?
Proses evakuasi tadi tepatnya di pukul 16.22 local time.
Dievakuasi oleh helikopter dari TNI AU, Karakal Hotel 220.
Berhasil mengevakuasi dua korban dibantu dengan tim SAR gabungan.
10 orang di bawah di lokasi pesawat.
Dan dipukul.
16.36 tadi sudah dievakuasi dua korban.
Dan di 17.22 local time seluruh korban dievakuasi ke Rumah Sakit Yusuf Tarakan.
Baik, berarti dua korban yang dievakuasi ini satu dalam kondisi selamat,
Kemudian satu lagi dalam kondisi meninggal dunia ya Pak?
Kemudian untuk pilot yang dalam keadaan selamat, ini penanganannya seperti apa hingga saat ini?
Hingga saat ini ditangani oleh tim medis di rumah sakit dan dalam proses asesmen. Kita berdoa mudah-mudahan semua berjalan lancar dan tidak ada kendala satu apa pun.
Kondisi kesehatannya seperti apa, Pak Syahril?
Pada saat dievakuasi tadi membaik, dalam keadaan sadar karena bisa diajak komunikasi.
Adakah luka atau sejenisnya?
Untuk luka ada tadi di tubuh korban karena memang mungkin ada benturan.
Namun dari visual tadi bisa diajak komunikasi dan korban sadar.
Sudah adakah informasi ini terkait dengan apa yang menjadi penyebab pesawat Smart Air ini hilang kontak, Pak Syahril?
Baik, untuk penyebab pesawat hilang kontak kami serahkan kepada pihak KNKT nanti.
Untuk mengevaluasi karena sampai saat ini kita belum.
Bisa memberikan konfirmasi tentang itu karena itu kewenangan daripada pihak KNKT.
Kalau kita lihat ini kan proses evakuasi cukup dramatis ya karena di tengah hutan belantara begitu.
Pasca evakuasi ini apa yang selanjutnya dilakukan oleh tim SAR gabungan?
Untuk selanjutnya kami akan melaksanakan proses evakuasi di esok hari.
Besok pagi jam 8 kami akan mencoba.
Untuk melaksanakan evakuasi buat teman-teman rescuer yang berada di lapangan sebanyak 10 orang.
Pak Syahril, Kepala SAR Tarakan, telah bergabung bersama kami dan menyampaikan informasi terkait dengan evakuasi pesawat Smart Air yang jatuh di Nunukan.
Satu pilot selamat dan tengah dalam penanganan medis.